Jalur alternatif menuju Curah Kobokan dari Desa Supit Urang ini merupakan jalur aliran lahar Gunung Semeru.
Sejak Minggu dini hari, jalur ini ditutup sementara akibat erupsi Gunung Semeru.
Hingga Senin siang, masih banyak warga yang nekat melintas jalur alternatif ini meski berisiko terhadap ancaman banjir lahar.
Warga mengaku tak punya pilihan lain karena jalur alternatif ini merupakan akses utama yang menghubungkan Desa Supiturang, Kecamatan Pronojiwo, dengan Desa Curah Kobokan, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Tak hanya menaiki motor, warga yang melintas juga menggunakan sepeda kayu maupun berjalan kaki.
Biasanya kita kalau untuk kondisi aman ya seperti biasa, tapi kalau untuk kondisi cuaca nggak menentu, banjir atau ini.
kita sistemnya berubah
Tutup.
Karena di sini banjirnya sekitar ya lumayan lah.
Kalau getarannya sekitar 25 mm itu sekitar 2-3 meter untuk tinggi air.
Untuk sekarang kita tutup, kemungkinan besar nunggu instruksi dari pemerintah Kabupaten Lumajang untuk pembenahan Kajar Kuning.
Kemungkinan bisa seminggu lebih lah kalau tidak ada halangan.
Mau kita coba buka lagi akses karena ini akses utama untuk ekonomi masyarakat juga.
Sementara ini, selain menutup sementara jalur alternatif untuk dilalui,
Petugas juga menutup sementara aktivitas pertambangan untuk mengantisipasi adanya sapuan banjir lahar Gunung Semeru.
Abdul Malik, Lumajang, Jawa Timur.